Apakah Anda mungkin bosan ngabuburit atau menunggu waktu buka puasa dengan kegiatan yang itu-itu saja?
Nah, kalau demikian Anda harus mencoba ngabuburit di Kabupaten Ciamis, Jawa Barat.
Ini ada destinasi ngabuburit anti mainstream bersama komunitas rappelling di Jembatan Cirahong.
Yang akan mengajak Anda menguji nyali bergelantungan di bawah jembatan peninggalan kolonial setinggi lebih dari 100 meter. Inilah Jembatan Cirahong, Ciamis, Jawa Barat. Jembatan legendaris berumur ratusan tahun warisan kolonial Belanda ini masih berfungsi hingga kini. Selain untuk perlintasan kereta api dan kendaraan bermotor, jembatan baja di perbatasan Kabupaten Ciamis dan Tasikmalaya ini ternyata berpotensi.
Asal Tasikmalaya ini.
Meski sedang berpuasa, mereka tetap menguji adrenalin dengan bergelantungan di bawah jembatan Cirahong.
Dengan tetap mengutamakan aspek keselamatan atau safety.
Aktivitas yang awalnya digeluti pecinta rappelling ini kini juga diminati banyak warga sekitar.
Terlebih di momen Ramadan. Sejumlah warga ikut menguji nyali bergelantungan di ketinggian lebih dari 100 meter.
Sambil menunggu waktu berbuka puasa tiba.
Meski awalnya takut dan was-was, para warga mengaku ketagihan dan ingin.
Terus mencoba.
Ini tuh menegangkan banget, wajib dicoba untuk mengalahkan rasa takut.

Putih tuh campur aduk deh pokoknya.
Pas pertama tadi turun, apa yang di
Pas pertama tadi turun itu saya cuma ingat Allah ya.
Karena saya takut banget itu.
Tempat ini cukup legendaris ya.
Menurut saya ini dari jembatannya menurut legendaris.
Terus ada komunitas ekstrim gini yang.
Mengangkat jembatan Cirahong ini.
Ketinggian kalau nggak salah kurang lebih 120 meter. 120 meter.

Gimana tadi perasaannya, Mbak?
Perasaannya deg-degan.
Loang kayaknya. Takut ketinggian soalnya, tapi nyoba buat ngelawan ketinggian lah gitu. Ternyata.
Lewat kegiatan ini, anggota komunitas rappelling yang tergabung dalam Touring Camp Rappelling berharap.
Aktivitas mereka bisa turut mengembangkan potensi wisata baru di daerah Ciamis dan Tasikmalaya.
sekitar dua puluh orang
sekitar dua puluh orang
Sekitar 20 orang.
ini yang dilakukan apa aja
Kenapa ini memilih tempat ini?
Soalnya tempat ini cukup lumayan.
Dan kerangkang.
Jembatan legendaris Cirahong memang memiliki potensi wisata ekstrim sekaligus edukasi sejarah.
Jembatan ini juga masih sering dipilih sebagai jalur alternatif mudik, terutama untuk mempersingkat jarak tempuh jalur selatan.
Antara Ciamis dan Kota Banjar.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya, Jawa Barat.